Ini kesempatan saya untuk tanya-tanya lagi ke Bu Rosa.
Saya mau melanjutkan soal pembicaraan kita waktu itu.
Tentang apa ya? Pembicaraan yang mana ya?
Udah dulu ya, Om.
Saya masih banyak kerjaan.
Randy putuskan hubungan telepon.
Dia benar-benar nggak mau mendengarkan penjelasan saya.
Kita harus pergi dari sini, Sa.
Kita nggak bisa lama-lama lagi di sini.
Dan gue takutnya dia ke sini.
Terus kita mau ke mana?
Gue juga masih belum tahu sih, Sa.
Daripada lo bingung, mending lo anterin gue pulang ke rumah orang tua gue.
Mereka pasti jagain gue kok.
Lo yakin, Sa?
Waktu lo dibawa polisi.
Apa orang tua lo bisa berbuat sesuatu buat nolongin lo?
Mama, aku gak mau.
Janji sama papa tadi malam.
Kamu janji akan tegar.
Buat kamu, buat bayi kamu, please.
Ikutin pak polisinya.
Papa mama gak bisa berbuat apa-apa buat gue.
Tapi semua terserah lo sih, Sa.
Kalau lo gak mau ikut gue.
Bahkan kalau misalnya lo pengen ke lapas,
Gue siap antarin.
Aku

iern reiterties ada di dalam ini ya
Masih perlu ditanya, Sa.
Gue tetap secinta itu sama lo.
Jadi gue bakal tetap jagain lo, Sa.
Makasih ya, Rick, makasih.
eh randy gimana
Bu Rosa. Eh, Randy, gimana? Udah selesai urusan?
Udah keren.
Ini kesempatan saya.
Untuk tanya tanya lagi ke Bu Rosa.
Saya mau melanjutkan soal.
Tentang apa ya?
Pembicaraan yang mana ya?
Soal Dennis Tiano ya.
Ya, belum selesai waktu itu pembicaraan kita ya.
Sampai mana ya?
Waktu itu ya pembicaraannya.
Ibu meminta Denisiano.
Untuk menyelidiki Jessica.
Curiga kenapa ya, Bu?
Jessica ada hubungannya dengan.
Kecelakaan parah yang menimpa suami.

Gak lama setelah kecelakaan itu.
Suami saya meninggal.
Bella ada hubungannya sama.
Meninggalnya Pak Hartawan.
Terus gimana ya, Bu?
Apa udah ada bukti kalau Jessica ini?
Lanjutkan ya. Hei, gimana?
Om Riza ya, kita pulang di sini. Ya.
yuk kita pulah
Gue punya job buat kalian semua.
Apaan, Bos?
Malam ini kalian menghajar.